Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar dalam wawancaranya dengan CNN Indonesia pada 1 Mei lalu mengungkapkan.
Partainya memiliki dukungan 13 juta orang.
Caimin juga menilai para pendukungnya sangat solid.
Caimin percaya diri modal dukungan di akar rumput bisa menyukseskan PKB pada pemilu 2024 yang akan datang.
Ia bahkan yakin modal tersebut akan semakin besar jika ia mencalonkan diri sebagai presiden.
Ia juga menambahkan Ketua Umum PBNU Gus Yahya tak memiliki pengaruh di PKB.
Semua lembaga survei itu pemilih PKB adalah terloyal. Dan solid ya? Dan solid sekali.
Dan bahkan Sampai ke bawah, dan bahkan Yahya Cholil Ketua Umum PBNU ngomong apa aja terhadap PKB nggak ngaruh sama sekali. ya?
Sementara itu, Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama.

Meminta kepada semua partai politik agar tidak menggunakan NU sebagai senjata di dalam kompetisi politik.
Di kantor pusat PBNU pada Senin 23 Mei, Gus Yahya memohon agar para parpol tidak menggunakan politik identitas ketika melakukan kompetisi politik.
Apalagi sampai menggunakan identitas agama dan NU.
Pernyataannya ini ditujukan untuk seluruh partai politik tanpa terkecuali.
Menurutnya, keberadaan NU adalah untuk seluruh bangsa.
Ingin sampaikan di sini ya.
Bahwa kita tidak mau, kita mohon jangan pakai politik identitas.
Terutama identitas agama, termasuk identitas NU.
Tidak boleh mengeksploitasi identitas NU untuk politik. Tidak.
NU ini untuk seluruh bangsa.
Berlaku.
Tidak hanya untuk PKB ya berarti? Semuanya, untuk semua. Partai. Untuk semua.
Jadi
NU itu untuk seluruh bangsa dan tidak boleh digunakan sebagai.
Senjata untuk kompetisi politik.
Ketegangan antara PKB dengan PBNU diduga meruncing seusai Gus Yahya terpilih sebagai Ketua Umum PBNU.
Sebagai Ketua Umum PBNU, Gus Yahya menegaskan PBNU tak akan menjadi corong PKB. Penting dari sekian pekerjaan rumah yang lain.